Meninggalkan hidup dan matikan hanyalah untuk dan untuk putra-putri kita beserta rakyat Pajajaran.
Dinda. Janganlah Dinda menangis.
Kita melakukan acara ini, maka arwah ayahanda pun akan lebih cepat tenang, Ibu.

Segala.
Siapa kalian datang ke
Dengan tergesa-gesa. Siliwangi telah mati, Nyai. Apa? Ya, benar.
Siliwangi sudah tewas. Bagaimana bisa? Benar, Nyai. Amuk Marugul melihatnya.
Siliwangi mati tertusuk oleh tombak Tulung Agung milik pendekar Gendeng.
Siliwangi telah mati di tangan musuh berbuyutanku, yaitu Pendekar Gendeng.
Dan yang lebih naasnya lagi, Siliwangi mati dengan tertusuk tombak saktiku.
Tapi Kian Santang belum mati.
Kita harus segera mencari dan membunuhnya.
Saat ini dia sedang menyamar menjadi Gagak Lumayan.
Baiklah, sekarang aku harus pergi.
Merebut tombakku yang telah dicuri oleh pendekar gendeng.
siliwangi mati tertusuk oleh tombak tulung agung milik pendekar gendeng

يا عيني يا عيني.
Aku
baiklah sekarang aku harus pergi
Aku
Aku

ya tuhan dinda tidak percaya kakak anda gampang menempatkan kakak ini
dinda sangat mencintai kakak anda
Aku
Secepat ini pergi.
Meninggalkan Dinda. Ya Allah, Dinda tidak percaya.

Semoga dengan ada aku di sini melihat kepergian Ayahanda Prabu.
Bisa menjadi pengganti atas salam perpisahan kalian untuk ayahanda.
Andaikan kalian berada di sini, Raka.
Kanda tidak akan pernah meninggalkan hidup dan matikan.
Hanyalah untuk.
Dan untuk putra putri kita.
Beserta rakyat Pajajaran.
Janganlah Dinda menangis.
saya akan menang
Terima kasih, Dinda.
Karena Dinda sudah bersedia menikah denganku.
Dinda juga sangat bahagia bisa menikah dengan Kakanda.
Dinda sangat mencintai Kakanda.
Jika Kakanda pergi, siapa yang menemani Dinda?
Siapa yang berada di sisi Dinda, Raka?
Siapa yang memeluk Dinda?
Kurang ajar kau!
Cepat bebaskan aku.
Tidak perlu banyak bicara, Kentring Manik.
Karena saat ini kau adalah tahanan.
Cepat bebaskan aku dari sini.
Aku harus pergi ke Pajajaran sekarang.
Sampai suaramu habis.
Karena di sini tidak akan ada satu orang pun yang akan menolong.
Dan perlu kau ingat.
Aku tidak akan membebaskanmu.
Jangan biarkan dia lolos dari sini.
Dan perlu satu hal yang kau harus ingat.
Jangan biarkan Prabu Munding Layang tahu.
Kalau kau sampai membocorkan.
Aku tidak akan segan-segan akan menghabisi nyawa.
Jangan pergi kau wanita siluman.
Cepat bebaskan aku!
Putraku.
Ibunda.
Aku

Aku
Aku